Ya, Saudara, Polres Jakarta Utara kembali menetapkan tiga orang mahasiswa STIP sebagai tersangka kasus penganiayaan yang berujung kematian.
Sebelumnya, ketiga mahasiswa tingkat 2 ini merupakan saksi dalam pemeriksaan awal yang kemudian berkembang menjadi tersangka.
Ketiganya diduga turut serta dalam proses penganiayaan meski tidak ikut melakukan kekerasan kepada korban.
Total ada 4 orang yang telah ditetapkan sebagai tersangka dan penyidik masih terus melakukan pendalaman baik terhadap tersangka maupun bukti-bukti yang terkumpul.
Kemudian kami menyimpulkan ada tiga pelaku lainnya yang terlibat dalam peristiwa kekerasan eksesif tersebut.
Jadi total saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan.
Di klinik sekolah. Namun setelah diperiksa, ternyata korban sudah tidak bernyawa.